Seorang ketua KPPS di Rawalumbu, Bekasi meninggal dunia usai melakukan tugas di tempat pemungutan suara.
Sementara itu, seorang anggota Polsek Krian Sidoarjo meninggal dunia saat melaksanakan tugas pengamanan di TPS.
Ketua Kelompok Panitia Pemungutan Suara atau KPPS di TPS 31 Rawalumbu, Kota Bekasi, Jawa Barat meninggal dunia.
Franciscus Ismantara meninggal dunia setelah bertugas dengan melewati proses pemilu yang panjang.
Mulai dari pencoblosan hingga proses penghitungan suara.
Semenjak mulai pemungutan suara itu sampai tadi malam itu dia nggak tidur.
Sampai yang pas habis penghitungan itu sampai jam 1 sampai jam 2 itu nggak tidur sama sekali.
Iya, nggak tidur.
Menurut pihak keluarga, Ismantara diketahui memiliki riwayat penyakit jantung.
Ismantara akan dimakamkan di Taman Pemakaman Umum Pedurenan Mustika Jaya,
Kota Bekasi, Jawa Barat.